Saya telah memerintahkan kepada para Menko dan para menteri terkait untuk segera menindaklanjuti putusan MK itu secepat-cepatnya.
Dan MK sudah menyatakan bahwa Undang-Undang Cipta Kerja masih tetap berlaku. Kecewa dengan keputusan pemerintah, massa dari berbagai konfederasi serikat buruh mendatangi.